Jadi pertama saya taruh ini dulu ya, supaya saya nggak bawa.
Di sini.
Jadi begini, tadi saya sudah mendengarkan daripada apa yang dibacakan dakwaan.
Yang dibacakan oleh jaksa penuntut umum.
Saya sudah menjelaskan bahwa apa yang dakwaan dicantumkan itu palsu dan direkayasa.
Dan terang-terangan memalsukan.
Yang perlu harus tahu di sini, Bapak Setya Novanto dipaksa oleh penyidik.
Supaya mencabut 12 surat kuasa saya yang pernah beliau berikan ke saya.
Meskipun dalam hal ini surat laporan polisi.
Yang di mana Agus Rahardjo dan Saut Situmorang yang diduga telah melakukan tindak pidana.
Itu semuanya sedang berjalan.
Tapi mereka dengan berbagai upaya memaksa Pak Setya Novanto untuk mencabut kuasa saya.
Saya bilang itu hak daripada Pak Setya Novanto mau mencabut atau tidak.
Tetapi itu adalah delik umum.
Dicabut tidak dicabut, tindak pidana tersebut wajib tetap diproses.
Dalam hal ini juga.
Banyak masalah yang dakwaan yang menyatakan ini itu semuanya itu palsu.
Karena saya punya bukti, nanti saya akan putarkan slide-nya.
Saya akan membuktikan bagaimana mereka merekayasa.
Yang menelpon ke KPK bahwa Pak SN itu adalah sakit.
Saya yang menelpon media bahwa ini Pak Setya Novanto itu ada.
Mengalami suatu kecelakaan.
Kalau itu suatu rekayasa.
Dan sekarang kalau itu dikatakan itu sakit ringan.
Sejak kapan jaksa punya wewenang menentukan atau menyatakan seseorang itu
Apa namanya, kecelakaannya itu ringan atau berat.
Apakah jaksa itu jadi dokter?
Yang jelas, setelah dari Rumah Sakit Permata Hijau yang dirawat belum sampai 24 jam.
Yang terjadi apa?
Dipindahkan ke rumah sakit RSCM.
Atas permintaannya daripada KPK.
Namun, kalian tahu kan?
Di RSCM Kencana dirawat 3 hari.
Kalau memang itu ringan.
Seharusnya begitu sampai diperiksa.
Kau ulang, pulang, kamu tidak sakit, kamu tidak apa.
Berarti di sini aja udah tahu.
Ini jaksa penuntut umum KPK itu tukang tipu.
Memang itu mereka anak-anak muda yang kemarin sore yang kerjanya cuma bikin skenario.
Bayangin aja datang ke rumah saya.
Urusan apa sekarang jaksa dengan anak saya?
Bajingan semua itu namanya.
Dia bilang, kamu jangan macam-macam, katanya begitu.
Kamu dengarkan saya, masuk rumah saya secara keroyok. Pak, masalah
Apa itu benar?
Saya punya bukti-bukti fotonya.
Nanti dulu, tidak, jangan dorong saya.
Saya punya hak untuk bicara.
Saya minta penegak hukum yang adil.
Saya akan tunjukkan buktinya.
Saya menunjukkan bukti.
Jangan memaksa saya.
Ini Pak SN lagi luka.
Ini katanya tidak sakit.
Yang ngomong itu bukan manusia, tapi seperti manusia yang ngomong ini.
Ini adalah orang-orang yang berbentuk seperti manusia yang bicara ini.
Bagaimana mereka sekarang mengeroyok dengan membawa polisi di dalam rumah sakit.
Saya kasih lihat.
Karena mereka biasanya foto orang.
Emangnya saya tidak boleh foto dia?
Ke atas, Pak.
Kanan Pak, kiri Pak, kiri.
Mereka ini adalah mantan-mantan polisi yang dipecat.
Saya punya bukti mereka itu pernah dipecat.
Karena kasusnya waktu zamannya Pak BG.
Saya punya SK-nya di sini, mereka kapan dipecatnya itu.
Karena mereka itu sakit hati.
Saya tanya, bagaimana polisi-polisi ini bisa dihadirkan di rumah sakit?
Mana surat perintahnya?
Dijawab, ini perintah saya KPK.
Sejak kapan KPK bisa merintah polisi, saya tanya.
Kalian ini semuanya pasti ada sprint.
Tidak ada sprint, tidak sah.
Saya sudah laporkan kepada Propam.
Saya minta Propam untuk usut.
Sejak kapan polisi mendelegasikan wewenang kepada KPK?
Untuk bisa menggerakkan pasukan bersenjata perang.
Kalian juga pasti ingat waktu datang di sana.
Ini senjata perang atau bukan ini?
Ini senjata apa yang dipakai ini?
Atau ini pistol atau senjata perang.
Orang aja sakit dijaga sama senjata, pakai pasukan senjata perang.
Saya tanya, mana surat perintahnya?
Jawab apa? Ini perintah saya.
KPK.
Hebat luar biasa.
Makanya ini negara mustad, tau nggak?
Kita sudah bukan negara hukum.
Gugatan pra peradilan Bapak kan secara otomatis gugur, Pak, hari ini, Pak, karena surat dakwaan sudah dibacakan. Apa?

Sudah saya cabut.
Karena KPK dari dulu cuma mainnya begitu.
Memaksakan supaya pokok perkaranya disebut.
KPK itu tidak punya nyali.
tidak ada nyata
Kalau sudah praperkara sama saya.
Sekarang terkencing-kencing kalau praper.
Kalau memang dia jagoan, hadapin dong praper dong.
Buktikan bahwa dia menang.
Saya kemarin sudah saya cabut.
Percuma saya lanjutkan.
Zamannya Pak Setnov juga begitu.
Hari terakhir Mas limpahkan ke sini.
Tanggal 2 penyerahan ke sini.
Tanggal 2 penetapan untuk sidang.
KPK punya kuasa untuk memerintahkan hakim.
Coba lihat teman-teman saya yang hakim.
Apa namanya hakim tipikor.
Banyak yang mengadu ke saya.
Saya diteror, Pak.
Kalau saya tidak mau mengabulkan.
Saya akan jadikan tersangka.
Saya tidak perlu sebutkan siapa.
kapan itu pak
Tahun ini, Pak?
Tahun ini, tahun yang lalu.
Tidak ada urusannya.
Itu adalah kasus lain.
Tidak ada kasus dengan ini.
Tapi sampai sekarang juga.
Saya masih advokat.
Karena tim pembela saya masih adalah Peradi.
Karena itu juga kita ngajukan banding.
Karena oknum KPK juga ada yang disusupin daripada KPK.
Pak, katanya waktu sidang di
Pak mundur Pak.
Ya kalau saya ditahan bisa hadir apa enggak?
Coba dong pakai otak dong.
Yang bener aja dong.
Itu berarti ada kesengajaan, toh nggak?
Ada unsur ingin menjatuhkan.
Memang banyak pengacara.
Yang merasa dengki, jengkel.
Dia tidak punya kesempatan.
Untuk ngomong sama teman-teman di sini.
Saya sudah apa? Udah ribuan kali kalian untuk wawancara.
Itulah yang mereka jadi dengki.
Dan mereka merasa iri.
maksud pak berarti pelaporan aktif kemarin
Laporan etik kemarin YKD itu sebagai satu langkah menghentikan.
Ya, itu pasti sudah ada suatu skenario.
Yang dilakukan oleh KPK.
Ini sekarang kita bandingkan, kita akan cari.
Kita ingin tahu.
Kebenaran tidak akan bisa dibungkam.
Berarti yang pelaporan ke Manggis itu
Maksud Bapak ada sebuah rekayasa?
Bahwa Bapak dapat uang 450 juta yang royalti itu?
Sekarang saya mau dapat 450 miliar pun.
Itu kan adalah fee saya.
Urusan apa dengan siapa pun?
Urusan apa dengan pada kode etik?
Apakah dengan kode etik?
Advokat mengatakan bahwa biaya pengacara itu cukup.
Cukup dengan 2 juta atau 1 juta.
Seperti pengacara yang kemarin sore baru lulus.
Rekan-rekan pengacara ada yang biayanya itu 2 juta dolar.
Kenapa kalian tidak tanya?
Kalau soal menang atau kalah.
Itu bukan hak saya menentukan.
Kita berusaha semaksimal mungkin.
Saya membela Pak SN mati-matian.
Akhirnya saya dipenjara, dikriminalisasi.
Tanpa dengan sesuatu bukti.
Seperti manusia mereka itu.
Saya bilang mereka itu seperti manusia.
Cukup, cukup, cukup, cukup. Ya, cukup, cukup.
Bangun dulu, Mbak, bangun.
Dokter Bimanesh itu adalah dokter saya.
Dokter saya yang merawat saya.
Di Medika Permata Hijau juga.
Rumah Sakit Polri.
Saya sudah 15 tahun sama beliau.
Bapak memesan ruang VIP benar nggak, Pak? Apa? Kabel.
Pak maksud orang VIP itu benar nggak yang di